Ya, padahal gosip ini teh spektakuler, Teh.
Tentang Bang Opi.
Kenapa jadi lo yang kepo sih, lu?
Pril, ini tentang Bang Ovi.
Siapa tahu aja penting.
Neng, jadi apa gosipnya?
Jadi teh, ini mah Bu Linda yang suka ngebantuin Cedio.
Ternyata itu teh ibunya Bang Ovi.
Hah? Serius lo, Neng?
Beneran ini mah teh.
Kotak makanan buat siapa tuh, Bu?
Buat anak kecil yang biasa ke sini, Bu.
Tapi dia kan udah beli pecel.
Saya takut kurang.
Ibu baik banget.
Enak banget yang jadi anaknya ibu.
Tiap hari dapat kiriman makanan.
Dan baik-baik saja.
Cari tukang urut yang bagus di mana ya, Mas? Mana ambo tahu. Cedio yang tahu. Hah? Itu Cedio. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Cek, ini mau cari tukang urut yang bagus di mana, Cek? Iya. Oh, ada. Namanya.
Udin. Hai, kok bisa? Nah, tapi tadi Mang Kadar udah pesenin buat Faang. Ya, kalau gitu yang lainnya gitu.
Cek, ada nggak, Cek? Ayo mana? Oh, ada satu lagi namanya Mang Yaya. Ah, rumahnya di mana? Iya. Rumahnya di dekat rumah Pak.
RW yang dekat komplek yang ada pohon besar-besarnya itu. Yang dekat pertigaan itu bukan? Iya, betul. Oh, yang
Banyak pohon gede-gede berbaris-baris itu. Iya. Oh, iya, mau tahu. Terima kasih Sedio. Assalamualaikum. Gabuk Irman. Man, man, man, tungguin, Man. Ayo cepat. Gimana?
Aduh, mereka mau ngurut siapa ya? Kan Mang Yaya itu tukang ngurut sapi. Ah, nggak tahu ah, udahlah.
Ini artinya Coba aja. Di Mekah. Oh, yang ini berarti surat Al-Makkiyah kali ya. Al-Madaniyah. Apaan sih Neng teriak-teriak, ngagetin aja deh.
Ada gosip, Teh. Ini mah gosipnya teh panas, nggak dingin. Astagfirullah, Neng. Gak boleh gibah. Bukan gibah, Teh. Ini mah gosip. Sama aja. Fatin kan pernah bilang.
Ya, padahal gosip ini teh spektakuler teh tentang Bang Opi.
Gosip apa, Neng? Kenapa jadi lo yang kepo sih, lu? Pril, ini tentang Bang Ovi. Siapa tahu aja penting. Neng, jadi apa
Gosipnya? Jadi teh, ini mah Bu Linda yang suka ngebantuin Cedio. Ternyata itu teh ibunya Bang.
Ovi. Hah? Serius lo, Neng? Beneran ini mah, Teh. Lah, lo mau ke mana? Lolo? Teh, kalau Ceu Diyoh teh ibunya siapa?
ngg delapan tau ya
Yang pasti Ceu Dio mah istrinya Mang Kandar.
Nak Lulu, ada apa buru-buru? Ada yang penting? Ibu udah ketemu ya sama anak ibu?
Kok kamu tahu?
Di sini tuh kalau ada berita cepet banget kesebarnya, Bu.
Bu, alhamdulillah Lulu senang banget dengernya.
Iya, alhamdulillah. Ibu juga senang.
Bantuin ya, Bu.
Firman, dari tadi kita nyari-nyari Mang Yaya.
Kagak ketemu-temu ya?
Cari saja yang lain.
Udah, cari saja yang lain, udah punya akal kok.
Itu bukan Mang Yaya.
Mang, kita butuh orang buat mengurut.
Iya, saya habis ngurut tapi saya masih capek.
Boleh saya istirahat dulu?
Ya, Mang Yaya, kita butuhnya sekarang.
Iya, tapi saya masih capek. Oh, siapa?
Sebentar, sebentar, sebentar.
Nah.
Iko uang mukanya, ya.
Nah, kalau ini urusan cepet beres.
Masih saja ya.
Yang diurut usianya berapa?
Itu mah masih muda, tenaga saya masih kuat.
Ini kuat, 100 ribu uang mukanya. Iya.
Jang, makasih ya.
Bilang sama si bapak, jangan lupa kasih makan si Jagur pakai rumput yang bagus.
Pakai telur campur madu.
Udah, kamu balik ya.
Ya udah jalan.
Jahatnya mau tendang-tendang ambo.
Ibu ingat cowok cuek yang aku sukain itu?
Itu Bang Opi.
Bisa kebetulan begitu ya?
Lulu juga tadi kaget pas dengernya.
Tapi Ibu jangan bilang siapa-siapa ya, Bu.
Ibu gak akan bilang sama siapa siapa.
Nanti ibu akan cari tahu sama Ovi ya.
Ibu janji ibu gak akan bilang bilang.
Rahasia kamu tersimpan dan terjamin sama ibu.
Wah, kandangnya bersih ya.
Kalau itu mah emang bersih, Mang.
Biar bagus itu.
Biar bersih dan gampang sakit.
Nah, sendal di sini. Nah, lepas sendalnya dulu.
Kita langsung ke kamar, yuk.
Ke kanan, ke kanan.
Mana yang mau dipijit?
Orangnya lagi tidur.
Berarti nggak susah ngurutnya.
Mang Yaya butuh minyak?
Cari minyak goreng.
Campur bawang merah sama jahe.
Ya iya, gak apa-apa.
Biar lebih bagus.
Yaudah kalau gitu deh.
Irman, ente cari bahan-bahannya ya, Man.
Kau pegang Maya yo.
Mang, sini Mang, duduk.
Mang, kita duduk.
Ini.
Mang.
Tukang urut udah ada.
Semoga aja Bang Ustadz cepat sembuh.
Ambo sudah kasih minyak dan bawang merahnya.
Jahe merahnya gimana, aman?
Wah, mau kasih banyak.
Biar badannya Bang Ustadz cepet sehat.
Pasti sapinya kurus.